Aku yakin mereka bisa mengatasi masalah ini.
Malam ini kita bertemu.
Apa itu kabar tentang anak kita?
Apa yang kamu temukan?
Beberapa orang suruhan kita.
Sakti dan teman-temannya.
Sedang menuju desa Seluma.
Kamu tahu tempatnya?
Saya tahu arahnya.
Mana desa Seluma, Kiratus?
Sekarang kita bagi tugas.
Ke arah Seluma.
Dan kau, Sam.
Tetap berada di sini.
Tugasmu menyelidiki perempuan yang naik motor itu.
Apa tujuannya kemari?
Dan beri kabar secepatnya.
Saya akan menyelidiki perempuan itu.
Dan ada maksud apa dia?
Kita bergerak ke Seluma.
Rencana kita berikutnya.
Keadaan kita sekarang.
Ya oke. Saya juga heran.
Harimau yang ada dalam tubuh saya ini terus membawa masalah.
Hidup saya jadi tidak tenang.
Maafin saya ya teman-teman.
Jangan bicara seperti itu.
Memang, kalau seseorang mencari jati diri yang sesungguhnya, di perjalanannya akan banyak sekali cobaan.
Tapi ketika sudah menemukan, hidupmu akan tentram.
Iya, Sakti. Semua pasti ada jalan keluarnya. Terima kasih, teman-teman.
Terus sekarang kita gimana?
Kita harus melakukan pencarian Desa Kumayan.
Aku yakin dengan ditemukan desa itu,
Teka-teki mengenai manusia harimau akan.
Kita harus ke Bukit Kaba.
Mau tidak mau, kita harus melakukan penyelidikan kita di sana.
Kita pokoknya harus ke Seluma.
Apaan sih, Riz? Kenapa jadi Seluma coba?
Gini ya guys, sekarang itu kita harus hemat waktu.
Jadi mau gak mau kita harus cari tuh nenek-nenek yang kemarin yang di sumur.
Risa ada benernya juga.
Waktu kemarin aku menyebutkan Desa Kumayan.
Nenek itu sepertinya tahu dengan desa itu.
Siapa tahu nenek itu punya petunjuk.
Jadi kita bisa menemukan desa Kumayan.
Kalau begitu lebih bagus.
Karena desa Seluma.
Letaknya tidak jauh dari sini.
Ya sudah, ayo kita pergi.
Eh, tunggu dulu, tunggu, tunggu.
Kita harus melakukan sesuatu.

Dosa ya.
Di luar sana banyak yang sedang mencari Sakti.
Jadi kita harus ganti baju dan merubah penampilan Sakti.
Saya tidak mau merepotkan kalian lagi.
Sama kita di sini.
Losmen Merdeka ini sudah banyak berubah ya, Mbak.
Losmen ini sudah lama.
Dan cuma di tempat ini Losmen Merdeka masih menjadi satu-satunya losmen di daerah ini.
Oh, gitu ya, Mbak.
Ya udah kalau gitu saya pesan kamar satu ya untuk seminggu ke depan.
Maaf, Bu, tapi seluruh kamar di losmen ini sudah penuh untuk di booking seminggu ke depan lebih.
Seluruh kamar di losmen ini. Sepi kayak gini udah penuh.
Terus saya harus tidur di mana?
Aduh, saya udah capek banget loh, Mbak. Saya pengen banget istirahat.
Telepon Kay aja deh.
Aduh, kenapa sih handphonenya masih mati? Ke mana lagi tuh anak?
Pakailah kamar saya, Bu.
Iya, saya asistennya Kiratus.
Beliau sedang ada bisnis.
Maklumlah, orang macam beliau itu jaringan bisnisnya ada di mana-mana.
Tidak, tidak, tidak.
Di Bengkulu ini bisnis kayu gitu.
Nggak usah deh, Pak, nggak usah repot-repot, beneran nggak apa-apa.
Onde mande, nanti ibu tidur di mana? Losmen di daerah ini cuma satu, tidak ada lagi.
Rumah warga pun jauh-jauh jaraknya. Pakailah.
Ya paling tidak untuk ini malam ibu bisa beristirahat. Ayolah.
Ya udah, saya terima ya, Pak.
Tapi nanti saya akan bayar untuk satu malam saja karena saya nggak ingin merepotkan Anda.
Baiklah, tidak apa-apa kalau memang itu nyaman untuk Ibu.
ya udah kalau gitu saya masuk
terima kasih pak
Bagus, ini artinya kamar dia akan bersebelahan dengan kamarnya Kiratus.
Sekarang kita sudah sampai di Desa Seluma.
Terus cara kita nyari neneknya gimana?
Maaf, tadi saya mendengar.
Apakah kalian sedang mencari seseorang di sini?
Iya, kita sedang mencari seorang nenek.
Neneknya agak gemuk dan mempunyai cucu yang sedang sakit.
Kasihan sekali nenek itu.
Cucunya sakit parah.
Kebetulan sekali, saya tahu rumahnya.
Apakah mau saya antarkan?
Apa benar laki-laki itu tahu rumah nenek yang kita cari?
Ya, siapa tahu aja.
Nenek itu terkenal di kampung ini?
Ayo, mari. Kita sudah dekat.
Gelagat orang ini aneh ya.
Saya punya feeling yang tidak bagus tentang orang itu.
Ayo pergi dari sini.
Iya. Sebaiknya kita pergi sekarang.
Sepertinya lari ke sana udah.
Bagus deh, udah aman sekarang.
Yaudah, kalau gitu sekarang kita turun aja.
Jangan dulu, Risa.
Kita tunggu sampai benar-benar aman.
Ayo, sebaiknya kita tunggu sampai agak gelap.